Akbar ya Allah.
Tiga rumah di bantaran Sungai Citepus, Kota Bandung ini
Ambrol akibat luapan sungai di Kelurahan Cibadak pada Rabu petang.
Debit air Sungai Citepus meningkat setelah hujan deras.
Mengguyur sebagian kawasan di Kota Bandung.
Kejadian itu juga membuat ketiga rumah tersebut.
Tidak dapat dihuni kembali.
Orang dari tiga keluarga terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Peristiwa tersebut terjadi sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Pas kejadian itu, sebelum kejadian.
Lagi sembahyang dulu di sini nih.
Kalau telat seperempat jam saya juga bisa jadi korban.
Oh, korban gitu.
Ini yang punya rumah Bapak Jajang, Pak RT.
Yang punya ini, yang punya si Mas Madura.
Pada Kamis siang, petugas Dinas PU Kota Bandung
Melakukan perbaikan bantaran sungai yang rusak.
Akibat ambruknya tiga rumah tersebut.
Hujan deras menyebabkan banjir di sejumlah titik di Kota Bandung.
Bahkan banjir menyebabkan sejumlah kendaraan terendam.
Hingga terbawa derasnya air.
Satu mobil berwarna kuning yang berada di tengah-tengah arus air.
Di Jalan Sukamulya, Sukajadi, Kota Bandung.
Terjebak saat banjir menerjang kawasan itu Kamis sore.
Mobil kuning ini awalnya hendak maju.
Tapi terjebak di arus air.
Kasi Rescue Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung,
Membenarkan soal mobil yang terbawa arus di Sukamulia.
Ia memastikan tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Tanah longsor terjadi di Kampung Lebak Cihideng,
Lembang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Akibatnya satu rumah beserta 4 penghuninya tertimbun.
Peristiwa terjadi pada Kamis malam sekitar pukul 19.
Saat turun hujan, tebing setinggi 30 meter longsor.
Dan menimpa rumah di bawahnya.
Saat kejadian, seluruh penghuni sedang berada di dalam rumah.

Tiga orang dapat dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit karena menderita luka.
Sedangkan satu korban masih dicari petugas gabungan yang dibantu warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.